Kita beralih ke informasi lain.
Penyidik Polresta Palembang menetapkan
Pembina SMA Taruna Indonesia.
Sebagai tersangka menyusul meninggalnya.
Siswa sekolah tersebut saat mengikuti.
Masa orientasi sekolah.
Tersangka diduga melakukan pemukulan.
Yang menyebabkan korban akhirnya meninggal dunia.
OFA, seorang pembina yang baru bekerja.
Selama satu bulan di Sekolah Taruna Indonesia.
Palembang, Sumatera Selatan.
Akhirnya ditetapkan polisi.
Dalam kasus dugaan kekerasan.
Terhadap pelajar bernama Delwin Berli Juliandro.
Saat sedang kegiatan.
Masa orientasi siswa atau MOS.
Pada 13 Juli 2019.
Saat hari terakhir Delwin Berli Juliandro.
Mengikuti masa dasar.
Bimbingan fisik dan mental.
Tersangka memaksa korban masuk ke kolam.
Tersangka diduga memukul kepala.
Sebelah kanan korban.
Korban juga ditendang pada bagian kaki.
Korban dan teman-temannya.
Juga disuruh berjalan kaki.
Sejauh 13 km.
Menurut Kepala Sekolah SMA Taruna Indonesia,
OFA baru satu minggu.
Bekerja di sekolah tersebut.
Dan diangkat sebagai pembina.
Untuk kegiatan Mada Bintal.
Polisi telah mengamankan.
Yang dijadikan alat bukti.
Untuk memukul korban.
Polisi juga telah memeriksa
Sebelum menetapkan tersangka,
Polresta Palembang telah melakukan.
Ada 10 adegan yang diperagakan.
Terkait kasus ini,
Dinas Pendidikan Provinsi Sumatera Selatan.
Juga melakukan sidak di SMA Taruna Indonesia.
Hanif Khairandi, Palembang, Sumatera Selatan.